Kalau gue berhasil buka akun Roy.
Dan hapus bukti yang menjurus ke gue.
Hidup gue bakal tenang.
Karena setelah saya ketemu satpam yang menjadi saksi itu.
Bahwa ada pihak yang membayarnya.
Agar memberikan pengakuan yang semakin memberatkan Andin, Om.
Emang para saksi-saksi itu melihat Andin berada di tempat kejadian.
Karena keberadaan mereka aja.
Udah menyulitkan Andin, Om.
Tapi ini mereka dibayar.
Untuk membuat pengakuan.
Yang lebih mempersulit posisi Andin saat itu, Om.
Yang seakan-akan mengatakan.
Kalau memang Andin yang baru saja membunuh Roy dengan gunting.
Bahkan mereka bilang.
Andin berusaha menyingkirkan barang bukti.
Pantas waktu itu, waktu persidangan.
Saksi itu yang sangat memberatkan Andin.
Saya mau menyelidiki.
Siapa yang ada di balik kejadian itu.
Penyerangan terhadap saya dan Pak Nino, Om.
Terima kasih ya, Rafael.
Kabarin Om segera.
Om pasti bantu, ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bahkan saya dengar pihak
Semua ini. Ma, kabarnya Andin gimana? Aku belum ketemu Andin lagi nih.
Gimana dia waktu makan malam sama Al itu? Semua baik-baik aja kan?
Aku juga nggak tahu sih, Pak, karena setelah dinner kemarin itu Al sempat minta kunci rumah.
Karena dia mau jagain Andin, dia bilang.
Ya udah, Mama kasih kunci rumahnya sama Al.
Buat apa Al minta kunci rumah?
Andin nggak mau ketemu sama Al? Mereka bertengkar lagi apa?
Aku juga nggak tahu.
Tapi semoga mereka baik-baik aja ya.
Aku telepon Andin aja deh.
Apa gue coba aja ya password akunnya Roy?
Kalau gue bisa buka datanya Roy lebih dulu dari Michelle, gue bisa hilangkan semua bukti di akun Roy.
Dengan begitu gue akan aman.
Gue gak tahu lagi emailnya Roy.
Tadi saya kepikiran omongan kamu soal password memori cloudnya Roy.
Kayaknya saya mau ikut bantu juga deh.
Kali aja saya tahu nemuin passwordnya.
Emang kamu udah kepikiran passwordnya apa?
Udah ada kepikiran sih.
Kalau enggak kayak gini aja deh.
Nanti saya coba cari passwordnya.
Kalau gue berhasil buka akun Roy.
Dan hapus bukti yang menjurus ke gue.
Hidup gue bakal tenang.
Gak bisa sih.
Sia, kok nggak bisa dibuka sih?
Gagal deh gue masuk akun Roy.
Kok kamu ada di sini?
Urusan kerjaan dulu.
Yaudah, aku ke sana ya sekarang.
Mama harus pulang. Tadi papa belum.
Ya udah mama pulang aja.
Biar aku yang jagain Nino ya.
Kalau ada apa-apa teleponnya sayang ya.
Hai, hati-hati ya, Ma.
Untung aja aku lari.
Aku takut diculik.
Sama orang yang gak dikenal.
Ya Allah, Rena.
Dari tadi mama sama papa nyariin kamu, sayang.
Ternyata kamu di sini.
Papa mama.
Papa Mama udah bohongin aku.
Papa Mama nggak tepatin janji.
Aku marah sama mama sama papa.